Ini masih terkait dengan peraturan-peraturan begitu, banyak sekali peraturan-peraturan di Indonesia.
Dan ini revisi Peraturan Menteri Perhubungan Permenhub nomor 32 tahun 2016 tentang transportasi online resmi diberlakukan per 1 April 2017.
Dan sebagian supir taksi online ini menyambut positif revisi Permenhub tersebut.
Walaupun sejumlah supir taksi online menyambut positif revisi Permenhub, namun ada banyak poin yang tidak disosialisasikan secara jelas dan gamblang.
Di antaranya kewajiban STNK berbadan hukum dan juga pemberlakuan ujikir.
Tidak hanya pemberlakuan Permenhub, Gubernur Jawa Timur juga membuat peraturan tentang angkutan sewa khusus atau online.
Namun dalam pergub ini, perusahaan taksi konvensional protes adanya pemberlakuan tarif batas bawah taksi online yang tidak sama dengan taksi konvensional.
Selama ini sosialisasi tentang penyelenggaraan sewa online.
Itu STNK harus berbadan hukum dan diganti dengan atas nama koperasi.
Dan itu memerlukan biaya.
Ujikir, pemerintah tidak pernah mensosialisasikan berapa ujikirnya.
Sehingga para koperasi menentukan harga yang sangat mahal sekali.
Ya, yang pertama tentu tarif ya.
Tarif ini kan mesti dilihat dengan baik gitu.
Tarif bawah itu kan juga mesti ada komponen-komponen yang mesti dilihat secara menyeluruh ya.
Karena dasar perhitungan kita kan bahwa kalau kita melakukan perizinan dengan benar,
Kemudian transportasi itu memang harus mengutamakan keselamatan, kenyamanan.
Itu perlu ada kos-kos yang memang harus diperhitungkan.